Ini juga ada terobosan baru dalam turnamen PUBG Mobile yang digelar oleh ID Byte Esports 2019 di Indonesia Convention Exhibition, Tangerang Selatan beberapa waktu lalu.
Turnamen bertajuk Bubu Esports Tournament 2019 ini menawarkan hadiah yang setara untuk tim putra maupun tim putri yang bertanding.
Sekaligus mencatatkan hadiah terbesar untuk kompetisi putri esports PUBG Mobile di Asia Tenggara.
Turnamen bertajuk Bubu Esports Tournament 2019 atau BEST.
Diikuti 16 tim putra dan putri esports.
Turnamen ini memberikan hadiah terbesar se-Asia Tenggara.
Untuk kompetisi Putri Esports PUBG Mobile sebesar 290 juta rupiah.
Nilai hadiah tersebut sama besarnya untuk pemenang divisi putra yang disambut baik oleh atlet putri e-sport.
Seneng banget dong, kan kemarin aku kan PINJ, itu cowok 400 juta, kita cuma dapat juara satunya 10 juta.
Nah, sekarang kan sama ya, jadi.

Shinta is actually doing this IDByte Esports. It's
itu benar benar mendorong perempuan ke industri permainan karena kita masih melihat kegigalan
Between like how the guy gamers actually get more funding as well. So.
Now we just hope that there will be equality.
Turnamen ini memang ingin mengangkat isu peningkatan kesetaraan gender di dunia esports.
Chairwoman ID Byte Esports 2019.
Merasa bahwa seharusnya e-sports menjadi tempat perwujudan kesetaraan sepenuhnya bagi atlet putra dan putri.
Karena baik buruknya seorang gamer bukan berdasarkan gender.
Melainkan keahlian berpikir untuk fokus dan membangun strategi tanpa menuntut kekuatan fisik.
Pikir kayak ini karena memang belum ada yang membuka jalan untuk memberikan platform turnamen-turnamen buat perempuan gitu.
Nah, saya rasa kalau memang ini nanti ke depannya.
Kita bikin lebih banyak turnamen perempuan yang prize poolnya juga bagus ya angkanya.
Pasti lebih banyak investor-investor di dunia e-sport yang akan membangun tim cewek.
Kalau sekarang memang kalau kita bangun tim cewek tapi nggak ada turnamennya.
Terus price poolnya segitu, investor tim ini tidak akan membangun tim cewek.
Mendingan ya udah yang cowok aja yang dibangun.
Dengan hadiah yang cukup besar di turnamen ini,
Tim e-sports ternama Indonesia menambah divisi putri dalam tim mereka.

Yang divisi putranya pernah mewakili Indonesia di kejuaraan dunia PUBG Mobile.
Bigetron menurunkan dua tim PUBG Mobile putri mereka melalui Belletron Esports dan Belletron Elite.
Sudah saatnya turnamen esports Indonesia memberi perhatian lebih pada pemain putri.
Berdasarkan data pada tahun 2017 yang dikutip dari Newzoo, lembaga riset milik Nielsen,
Jumlah gamer pria dan perempuan di Indonesia tidak terpaut selisih yang jauh.
Turnamen Bubu Esports Tournament 2019 diharapkan bisa menjadi titik awal kesetaraan.
Pada kompetisi e-sports di Indonesia, bahkan Asia Tenggara.
Ke depan, pemain putra dan putri bisa bersaing dalam satu turnamen.
Atau bisa bermain dalam satu tim tanpa pembagian divisi berdasarkan gender.
Azalea.